Masih ingat permainan di komputer zaman dulu atau di Gimbot dengan tampilan pixel ini?
Pixel art adalah karya seni digital yang diciptakan lewat perangkat lunak komputer.
Gambar dibuat dalam tingkatan elemen terkecil berupa titik.
Karya ini sudah ada sejak tahun 82 dan biasa digunakan untuk video game.
Kini, hampir 40 tahun sejak ditemukan oleh Adele Goldberg dan Robert Flegel, pixel art masih terus hidup.
Seniman Pixel Sadityo Bayu mengatakan, peluang bisnis pixel art cukup besar.
Pemainnya pun belum banyak dan kini permintaannya semakin beragam.
Mulai dari desain logo, player, video iklan, bahkan video klip.
Visualnya ini sendiri tuh kayak bisa membawa kita untuk nostalgia ke zaman dulu gitu loh.
Tapi untuk sekarang sih kalau yang saya lihat juga ternyata nggak cuma buat nostalgia doang gitu loh.
Kayak ternyata kayak si Pixar ini sendiri emang banyak orang yang emang seneng aja, walaupun karena buktinya kayak anak-anak generasi sekarang pun tuh banyak yang menikmati gitu loh.
Padahal kan kayak anak generasi sekarang kan mungkin dia lahir udah di zaman 3D gitu ya.
Tapi emang ada yang emang bener suka gitu loh.
Suka dengan mungkin karena ini unik nih gitu loh.
Kayak kotak-kotak bisa membentuk jadi suatu gambar yang bagus kayak gitu loh.
Pixel art memang menyajikan gambar yang membuat kita berimajinasi dengan keterbatasannya.
Tapi justru hal itu yang memberikan pengalaman yang berbeda.
Pixel art bisa dibuat dengan beragam perangkat.
Baik itu komputer zaman dulu, laptop terbaru, hingga ponsel Android atau iOS.
Software yang bisa digunakan pun bermacam-macam.
Kalau saya sih biasanya pakai komputer, softwarenya itu Photoshop.
Ya karena sudah terbiasa sih.
Kalau teman-teman biasanya pakai AC Pride.
Paint dan Photoshop dan lain-lain sih.
Kini pixel art terdiri dari dua jenis, yaitu isometrik dan non-isometrik.
Kalau yang isometrik tuh kayak video gamenya Sim.
The Sim City itu yang dia di Game Boy.
Nah, kalau yang non isometrik tuh kayak game Mario, Sonic, dan lain-lain sih.
Terus saking perkembangnya zaman, pixel art itu semakin banyak.
Seperti kayak contoh kayak bisa di 3D-in gitu.
Dibilangnya voxel kalau sekarang sih bilangnya.
Pembuatan pixel art berbeda-beda, tergantung pada.
Bagaimana? Mirip ya gambar dengan yang aslinya. Ini dia salah satu hasil karya dari pixel art berupa.
dia dan ini
Sandra Insanasari, Probohus Hartoyo, Jakarta.